Rencana dari Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat melalui Badan Pengatur Jalan Tol atau BPJT menaikkan tarif tol Sedyatmo Jakarta sejak Jumat dini hari.
Kenaikan tarif tol ini didasarkan pada angka inflasi selama 2 tahun terakhir.
Kenaikan tarif jalan tol ini sesuai dengan keputusan Menteri PUPR nomor 738 tahun 2016 tentang penyesuaian tarif tol berdasarkan angka inflasi selama 2 tahun terakhir.
Menurut pihak Jasa Marga, sosialisasi mengenai naiknya tarif tol yang berkisar Rp500 hingga Rp1.000 sudah dilakukan sejak seminggu lalu.
Taunya dari siaran TV deh untuk kenaikannya. Kalau naik sih nggak masalah, tapi pelayanan dari untuk fasilitas jalan segala macam itu harus diperbaikin lagi lah, ditingkatkan.
Kan banyak jalan yang jalan tol kok masa berlubang-lubang gitu.
Itu tadi pelayanan dalam arti kata cepat tanggapnya gitu.
Kalau ada.
Kemacetan atau bagaimana gitu. Jadi cepat dialihkan arusnya gitu biar lancar gitu aja.
Kenaikan tarif tol ini berkisar 5 hingga 16% dari tarif awal.
Kendaraan golongan 1 hingga 5 menjadi sasaran kenaikan tarif tol.
Tol Sedyatmo menghubungkan DKI Jakarta dengan Bandara Internasional Soekarno-Hatta yang areanya melintasi Jakarta Utara, Barat, dan wilayah Tangerang.
Para pengguna jalan tol mengaku tidak keberatan dengan kenaikan tarif tol asalkan dibarengi dengan perbaikan layanan.
Iki Putri, CNN Indonesia.
Sudah dinaikkan, tentunya sekarang ekspektasi dari publik juga meningkat.
Ya, apalagi Tol Sedyatmo ini juga ada beberapa ruas jalan yang sering kali terkena banjir ketika hujan besar ya, yang menuju ke bandara itu.
Nah, kita akan coba mengetahui seperti apa perubahan kenaikan tarif tol bandara ini.
Dan juga seperti apa ekspektasi publik ya dengan adanya kenaikan jalan tol Sedyatmo ini kepada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Yang saat ini sudah berada di depan gerbang.
Jalan Tol Prof. Dr. Insinyur Sediatmo.
Silakan Albi, laporan Anda tadi soal pelayanannya yang harus ditingkatkan dan juga bagaimana tanggapan masyarakat soal kenaikan ini.
Berapa kenaikan yang diadakan di sana?
Halo, good morning Prabu dan juga Daniar.
Pagi hari ini saya berada di depan gerbang tol Profesor Dr. Insinyur Sedyatmo atau yang biasa kita kenal dengan nama Tol Bandara, di mana tol
Ini yang menghubungkan antara kota Jakarta dengan Bandara Internasional Soekarno-Hatta di Cengkareng, Tangerang.
Dan tepat tengah malam tadi, pukul 00 waktu Indonesia Barat, Kementerian Pekerjaan Umum dan juga Perumahan Rakyat telah meresmikan kenaikan tarif di ruas jalan tol ini.
Di mana ada 5 golongan di sini yang memiliki kenaikan yang bervariasi mulai dari Rp500 sampai dengan Rp1.000.
Dan kenaikan ini ditetapkan berdasarkan keputusan Kementerian Pekerjaan Umum dan juga Perumahan Rakyat.
Kenaikan tarif tol yang berkisar antara 500 sampai dengan Rp1.000 ini memang mendapat beragam tanggapan dari sejumlah pengendara.
Tapi rata-rata para pengendara yang tim kami tanyakan menyatakan tidak terlalu keberatan dengan kenaikan antara 500 sampai dengan 1.000 rupiah ini.
Tetapi masyarakat ataupun para pengguna jalan tol ini tetap berharap adanya peningkatan kualitas dari segi fasilitas yang memang.
Harusnya disediakan di jalan tol yang menghubungkan antara ibu kota dan juga Bandara Soekarno-Hatta ini.
Seperti misalnya kualitas aspal supaya tidak bergelombang ataupun tidak berlubang.
Lalu penerangan di malam hari dimaksimalkan.
Tempat peristirahatan juga semakin diperbaiki ataupun dibenahi karena memang di sepanjang jalan ini tidak terlalu banyak rest area yang ada.
Sedangkan pengguna jalan tol ini setiap harinya selalu dipenuhi oleh ribuan kendaraan yang hilir mudik.
Karena ini jalan tol ini termasuk salah satu tempat mobilisasi warga ibu kota.
Yang cukup pasif.
Dan dari informasi yang saya dapatkan juga, Prabu dan juga Daniar, bahwa nantinya Kementerian PUPR memang akan melakukan semacam pembenahan.
Seperti misalnya akan mempercepat sistem transaksi saat melakukan pembayaran jalan tol ini agar tidak menumpuk.
Kendaraan yang melakukan transaksi tidak terlalu menumpuk karena di jalan tol ini cukup padat sehari-harinya.
Dan nantinya selain gerbang tol ini ada ruas jalan tol lain seperti Jakarta Cikampek, Kertosono, Mojokerto dan juga Surabaya.
Gresik yang akan dinaikkan tarif tolnya.
Prabu dan juga Daniar.
Oke baik, Albi Pratama, terima kasih atas laporan Anda tentang kenaikan tol Sedyatmo ya yang sudah berlaku sejak tengah malam tadi. Jadi.